Sementara itu seorang pendaki Gunung Slamet dilaporkan jatuh ke jurang di jalur pendakian Guci Tegal Baturaden, Banyumas, Jawa Tengah.
Hingga kini tim SAR masih terus berupaya untuk mengevakuasi korban yang dilaporkan dalam kondisi terluka.
Sejak Minggu sore, tim SAR gabungan dikerahkan ke jalur pendakian Gunung Slamet di Pancoran 7, Baturaden, Banyumas.
Tim mendapat laporan seorang pendaki jatuh di area pasir puncak Gunung Slamet dan diminta dievakuasi.
Posisi korban tepatnya di area Pelawangan, tidak jauh dari puncak Gunung Slamet.
Korban bernama Irfan, 19 tahun, mahasiswa semester 2, jurusan Teknik Elektro Universitas Indonesia.
Korban terluka di bagian kepala diperkirakan membutuhkan waktu 6 hingga 7 jam untuk mengevakuasi korban yang terluka ke pos Pancuran 7 Baturaden karena kondisi medan yang sulit.
Sampai dengan saat ini untuk kondisi korban masih stabil, namun memang ada luka di dahi.
Kemudian juga ada.
Ada kemungkinan itu mengalami patah atau patah tulang belakang di kondisi korban.
Itu yang diceritakan dari kondisi temannya.
Untuk saat ini memang kami belum bisa menjangkau daripada korban itu sendiri.
Ada, udah bilang, udah izin juga, udah kasih tahu juga.
Ya terakhir kontak pas mau naik itu aja udah.
Saya belum dapat informasi ini, baru nyampe juga, jadi belum tahu apa.
Enggak, artinya dikabarin kondisi kayak gini?
Ya, di kapan dapat kabar dari teman kuliahnya, ya langsung sini aja.